Pada laga terakhir babak penyisihan grup,
Timnas Indonesia berhasil mengalahkan Vietnam 2-1.
Pada dua laga sebelumnya pun,
Skuad asuhan pelatih Bima Sakti ini.
Sukses mengalahkan Filipina 2-0.
Dan Singapura dengan skor mencolok 9 gol tanpa balas.
Saat melawan Vietnam.
Pelatih Bima Sakti mengakui para pemain.
Sempat kesulitan bermain pada babak pertama.
Namun ia menginstruksikan agar tim bermain lebih lepas.
Babak kedua mereka main lebih lepas lagi.
Manfaatkan kesempatan yang ada.
Kemudian tekan lebih awal.
Kita inisiatif lebih awal saat lawan belum begitu siap.
Jadi siap untuk masuk semifinal.
Insya Allah mudah-mudahan di semifinal kita bisa.
Mengurangi kesalahan-kesalahan lagi dan bisa bermain lebih baik lagi.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI.
Muhammad Iryawan juga mengaku.
Terkesan dengan permainan yang diperagakan timnas U19.
2016. Kepada Bima Sakti.

Untuk Kasakti dan semua perangkat.
Sehingga kita bisa lihat tadi ada perbaikan.
Meskipun babak pertama kita kalah.
Babak kedua dengan selisih tidak kurang 10 menit.
Sudah masukkan Bogor.
Kita akan mengawal timnas dan melatih sampai terus.
Ke jenjang berikutnya.
Dan tadi disampaikan masih ada peningkatan tubuh ya.
Tingginya kita akan siapkan kita untuk.

Nantinya akan menjadi lawan.
Skuad Garuda Asia pada babak semifinal.
Masih akan ditentukan oleh hasil terakhir grup C.
Yang akan menggelar pertandingan hari ini.
Tiga tim dari grup C.
Yakni Malaysia, Myanmar, dan Kamboja.
Berpeluang lolos ke babak semifinal sebagai juara grup C.
Dan akan menjadi lawan Indonesia.
Laga semifinal antara Indonesia dan tim lain yang lolos dari grup C.
Akan berlangsung pada 10 Agustus di Stadion Maguwoharjo, Sleman.